Otoritas Jasa Keuangan OJK menyiapkan 5 kebijakan strategis pada tahun 2020.
Untuk mewujudkan ekosistem pertumbuhan ekonomi yang berkualitas.
Kebijakan strategis ini merupakan turunan dari Master Plan Sektor Jasa Keuangan Indonesia.
Dalam pertemuan tahunan industri jasa keuangan 2020 di Jakarta Kamis pagi,
Kebijakan strategis OJK 2020 adalah peningkatan skala ekonomi industri keuangan,
Mempersempit gap regulatory dan supervisory antar sektor jasa keuangan.
Digitalisasi produk dan layanan keuangan.
Percepatan penyediaan akses keuangan masyarakat.
Dan perlindungan konsumen yang lebih baik.
Serta pengembangan ekosistem ekonomi dan keuangan syariah.
Di tengah dinamika perekonomian global 2019.
OJK mencatat stabilitas jasa keuangan terjaga dengan baik.
Didukung tingkat permodalan dan likuiditas memadai.
Serta profil risiko yang terjaga.
Kredit perbankan 2019 tumbuh 6,08%.
Dengan rasio kredit bermasalah tercatat rendah di 1,2%.
Rasio kecukupan modal atau KAR sebesar 23,3%.
Dengan rata-rata suku bunga kredit turun dari 10,8%.
Menjadi 10,5% di akhir 2019.
Adapun tahun 2022.
Industri perbankan diperkirakan tumbuh 11 plus minus 1%.
Industri asuransi mencatat penghimpunan dana yang positif di 2019.
Dengan rincian premi asuransi komersial mencapai 261 triliun rupiah.
Atau tumbuh 6,1%.
OJK berkomitmen penuh jika menemukan indikasi pelanggaran hukum akan dilaporkan.
Dan diproses sesuai ketentuan hukum yang berlaku.
Di sektor pasar modal, peningkatan penerapan governance, transparansi, dan enforcement.
Menjadi fokus utama OJK untuk meningkatkan integritas pasar dan kepercayaan investor.
Kita bersyukur ya, ekonomi domestik tumbuh 5,02 pada kuartal ketiga tahun lalu.
Kita harapkan mudah-mudahan pada angka.
Desember nanti, angka Desember ini bisa di atas 5%.
Kami yakin.

Tertinggi di nomor 2.

Ya, kami.
Sangat yakin ya, ini modal yang bagus bagi kita untuk tumbuh ke depan. Dan tentunya ini didukung oleh lembaga jasa keuangan yang kuat secara sistem.
Permodalan dan likuiditas, dan juga kita akan terus.
Tercatat selama 2019, 37 manajer investasi dan 3 akuntan publik.
Mendapatkan hukuman pembatasan penjualan reksadana tertentu.
Adapun di tahun 2020, total nilai emisi diperkirakan mencapai 170 hingga 200 triliun rupiah.
Dengan tambahan 70 emiten baru.